Tadi gimana di kantor, Adriana?
Ya gitu deh, kelihatan banget kayaknya Mas B berat banget menjalani hari-harinya tanpa seorang Adriana yang super duper selalu melayani dia 24 jam.
Satu napas loh Ma ngomongnya. Ah, pasti dia galau banget mikirin Adriana mah. Yakin 100%.
Ya pastilah, gimana nggak kepikiran. Dia cantik ya.
Sepupunya Boy. Gue bisa bikin dia tergila-gila sama gue, jatuh cinta sama gue. Ya gue apain lah, setelah itu gue tinggalin.
Dan Boy pasti gak bakalan terima dong. Namanya sepupunya kerjain. Ya nggak?
Oke, gue dukung lo.
Habis itu lu campakin dia.
Tenang aja, Men. Urusan cewek, biar gue yang urus.
Bales-bales ya SMS gue.
Wih, buset mukanya.
Kayak ikan cupang lagi berantem.
Kenapa sih lagi kesel? Kenapa cerita dong?
Nah, itu pinter.
Hah? Dari Tristan?
Sorry telat bales, gue malah lagi bengong mikirin lo.
eh ternyata ada sms dari lo
hey hangout yuk
Tapi gue gak bisa jemput, langsung aja ketemuan di Cafe Romance ya.
Eh, sekarang senyum-senyum gak jelas gitu. Kenapa?
Ya iyalah, gebetan gue bahas SMS gue.
Yaudah kapan nih dikenalin sama gua cowoknya?
Ntar aja kalau udah jadian.
Oh, belum jadian?
Nggak jadian nih kayaknya nih. Hah?
Wah, tega. Doain dong.
Yaudah, good luck deh ya. Semoga jadian ya.
Lo tenang aja, men.
Soal urusan perempuan, sepele buat gue.
Kasian juga ya Teteh kalau tinggal sendirian di dalam.
Ini lieur ini saya teh gimana ya teh jagain si teteh.
Jangan ya. Jagain ulah, jagain ulah. Ah.
Waktu maghrib, ah mending saya sholat aja.
Abdi bade netepan.
Ini kebelet pipis, pengen ke toilet tapi pusing kepalanya.
Ya udah atuh diri dulu.
Diri dulu, sok. Akang Abah, saya kan pengen ke toilet, kok disuruh dulu?
Oh, masih mau ke toilet? Iya mau.
iya mau ini ke toilet
Dipanggilkan dokter dulu atau suster ya, biar diantarin ke sana ya.
Tong ke mana-mana ya.
awas jatuh di sini
Jatuh deh.
Pipis lagi. Nah, ini dia sambalnya.
Oke, taruh mana ya?
Oke, semua udah.
Ini masakannya Reva sama Bi Surti yang bikin.
Banyak banget kan, Pi?
Kesukaan papi semua lagi.
Surti, tehnya bikinin tehnya.
Jangan terlalu manis ya, ingat.
Ternyata Reva ingat semua yang dilakukan mamanya setiap aku pulang kerja.
Ayo Pi, kita makan bareng.
Tapi duduk, duduk dong.
Semua ini pernah dilakukan mama kamu, sayang.
Kan aku anak mami, makanya pasti inget.
Yaudah, Papi mau langsung makan aja?
Papi mau mandi dulu, sholat, ganti baju, baru kita makan.
Jangan lama-lama ya, Pi.
Biasanya kan tapi kalau pulang kerja pasti minum teh dulu, biar relax.
Papi jadi ingat sama.
kamu ingat ya
Kamu yang pilihin tehnya.
Pas rasanya, walaupun yang bikin susah.
Papi ganti baju dulu ya.
Tadi gimana di kantor, Adriana?
Ya gitu deh.
Yang super duper selalu melayani dia 24 jam.
Satu napas loh Ma ngomongnya.
Pasti dia galau banget mikirin Adriana, Ma.
Yakin 100%.
Gimana gak kepikiran?
Istri cantiknya ketinggalan di rumah.
Aku yakin banget sih.
Dia tuh pasti kepikiran banget.
Ya, dia kan apa-apa dibantuin sama Adriana.
Mau makan minta diambilin nasi, Adriana yang bantuin.
Terus udah gitu mau buah buahan Adriana yang siapin.
Mau susu Adriana buatin.
Ambil di bawah nggak buatin sih.
Tetep Surti yang buatin.
Harus dari tangan Adriana.
Sekarang, tangan siapa tuh?
Sayang, jangan banyak-banyak.
Masih banyak makanan yang harus papi makan.
Itu buat ngasih buat siapa?
Segitu cukup kan?
Ini kelebihan ini.
Kalau Reva dikit-dikit aja deh.
Papi, cobain deh sopnya.
Papi coba ini sop Reva bikin sendiri dengan susah payah.
Cabenya biasa papi taruh di deket piring situ kan?
Ini buatan si Non, enak lah tuan.
Surti masalahnya tadi udah nyobain.
Surti belum makan kan?
Bi Surti makan bareng kita aja yuk sini.
Makan bareng gitu?
Aduh Non, Surti mah nggak biasa makan bareng teh.
Malu masih tuan, ntar ketahuan makan Surti teh banyak.
Kamu duduk aja di sana.
Kita makan bersama ya.
Surti masih banyak kerjaan.
Sayang, ini sopnya, sambalnya, sama persis rasanya dengan bikinan mama kamu.
Dan Reva kan juga tahu selera papi itu kayak gimana.
Reva masih ingat juga tuh resep resep dari mami.
Jadi ya tadi sambil bikin, Reva sambil nyicip-nyicipin, Pi.
Udah pas belum ya rasanya sama rasa buatan Mami?
Cobain. Sama nggak rasanya dengan bikinan mama?
Coba dikit ya.